Tadi itu gerak sendiri, Kay. Tadi itu gerak sendiri, serem banget.
Ada apa ini, Datuk? Apakah ritual kita salah langkah?
Entahlah, Datuk. Sepertinya ritual kita ini tidak disukai oleh para leluhur.
Apa tidak sebaiknya kita pergi dari sini, Datuk?
Datuk leluhur yang agung.
Maafkan atas kesalahan besar yang telah kami lakukan.
Mohon ampuni kami, Datuk Leluhur Agung.
Datuk Tunggal, kami mohon maaf.
Kami sudah tidak mempunyai jalan keluar. Dan ternyata ilmu kami sudah tidak ada.
Sementara anak cucu kami memerlukan bantuan kami, Dato.
Tapi seharusnya kalian tidak lakukan semua ini.
Datuk leluhur yang agung bukanlah sosok yang mudah kalian mintain petunjuk.
Bukannya jalan keluar yang kalian dapatkan.
Melainkan persoalan baru.
yang akan diberikan
Yang akan kalian hadapi.
Maafkan kami, Datuk.
Kau sebagai ketua Inye.
Kau seharusnya memberikan petunjuk kepada Inyi yang lain.
Dan membahas masalah ini.
Banget dah.
Gue sendiri.
Lo emang surga dunia, Kay. Surga dunia, maksudnya? Ya.
sudah mendengar from perfect

Sama nyokap gue.
Nyokap gue itu kalau gue makan itu ditakarin.
Jadi nggak boleh banyak-banyak.
Nasi diisiin sama dia.
Lauknya juga diambilin sama dia semuanya deh.
Masa badan kayak gue masih disuruh diet sih?
Kau punya potensi itu.
Kau ini bukan orang biasa.
Hah? Bukan orang biasa?
Maksudnya gimana, Pak Kasbul?
Hanya perlu latihan sedikit saja.
Kau akan bisa menguasai segalanya.
Asik banget sih bisa bikin kue.
Kayak lo liat sendiri tadi.
Tadi itu gerak sendiri kayak.
Tadi itu gerak sendiri.
Gak mungkin lah barang kayak gitu tuh bisa kena angin.
Jendelanya semua ketutup.
Gak ada angin.
Ya udah sana lanjut masak.
Terus bikin kuenya gimana?
Aduh, bodo amat lah.
Ini dapur ada hantu.
Kamu ngapain sih?
Cuci tangan belum?
Cuci tangan belum?
kita tutup pintunya sekarang
Udah ditutup tuh pintunya.
Seru banget sih.
Lebay banget sih kamu.
Gue yakin banget ini rumah pasti ada penunggunya.
Katanya kamu gak percaya sama hal-hal mistis, zaman udah modern, udah internet.
Sekarang malah kamu yang takut.
Kay, ini tuh hantu, bukan manusia harimau.
beda tau gak sih
Bisa, ini cuma suara handphone doang.
Ya ampun, ibu tuh di sini tuh khawatir tuh gak sih mikirin kamu terus.

Di rumah nih ya ada Risa.
Tante, di rumahnya ada hantu.
Hah? Ada hantu?
Enggak, Bu, ini biasa Risa itu kalau belum makan dessert suka halusinasi, Bu.
Tapi beneran Tante, tadi tuh di dapur ada yang jatuh-jatuhin barang, serem banget.
Kok mati sih?
Tuh kan Lisa kemencet mati deh gara-gara kamu.
Kamu jangan ngomong gitu dong ke ibu aku.
Ya lu sih gak percaya kalau rumah ini tuh ada hantunya.
Ya ampun, kok handphonenya mati sih?
Nelfon Risa juga gak bisa.
Ya ampun, kok sekarang handphonenya mati.
Ini pasti ada apa-apa.
Ya ampun, aku tuh harus ngubungin Bang Mara.
Pasti ada apa-apa di sana.
Pokoknya besok kita tuh harus pulang ke Jakarta.
Ngapo gelap sekali? Di mana saya?

Tahu foto ini. Foto ini kan.

Ini foto ibu saya satu-satunya.